Lantaran nekat melanggar larangan mudik, 484 pegawai pemerintah Kota Semarang.
Yang bukan aparatur sipil negara atau non-ASN diberhentikan.
Sedangkan 185 orang ASN tidak mendapatkan tambahan penghasilan pegawai atau TPP.
Pegawai non-ASN tersebut didapati tidak hadir ke kantor.
Dan malah bepergian keluar kota Semarang di luar kepentingan dinas.
Hal tersebut dilakukan pada periode 22 April hingga 24 Mei yang merupakan masa larangan mudik.
Sanksi juga diberikan kepada pegawai berstatus ASN.
Orang ASN tidak mendapatkan tambahan penghasilan pegawai atau TPP.
Karena melanggar aturan larangan mudik yang dikeluarkan pemerintah pusat dan daerah.
Ada yang absen dari luar kota, kan berarti kan tidak sesuai dengan petunjuknya.
Absennya kan harus diatur.
Ada yang kemudian beralasan lupa absen, gitu kan.
Ya, intinya bahwa mereka tidak melakukan absen dari Semarang.
Ini kerja itu, cari kerja itu lagi susah.
Saya sendiri heran. Tapi kok suruh absen aja kok.
Malahan mestinya mereka tunjukkan dedikasi loyalitas.
Ikutin surat edaran atau aturan dari Pak Sekda tersebut.